COVID-19 membawa perubahan besar dalam berbagai sektor kehidupan.
Dampak negatif yang diakibatkan tentu menyiksa banyak orang.
Namun ini semua harus kita lalui, bukan?
Di balik pandemi ini ternyata terdapat hal-hal positif yang dapat diambil.
Jika kita mau melihat dari sudut pandang yang berbeda.
Salah satu dampak positif dirasakan Deka Teresia.
Seorang pekerja sektor keuangan yang tinggal kos dan jauh dari keluarga.
Sebelumnya, ia terbiasa membeli makan di luar.
Namun dengan adanya COVID-19, kekhawatiran akan membeli makan di luar.
Saat ini mengharuskannya belajar memasak.
Hikmah dibalik bencana COVID-19 juga dirasakan oleh seorang perokok aktif.
Sebelum pandemi COVID-19, Gagat mengatakan bisa menghabiskan
1,5 bungkus rokok perharinya.
Namun kebiasaannya itu berubah saat ia mengalami batuk-batuk cukup parah.
Di masa pandemi.
Parno ya karena di wabah COVID-19 ini.
Karena saya merasakan batuk kering yang cukup menyakitkan.
Kemudian pilek, saya pun juga di pagi hari dan malam hari.
Saya demam sekitar 38 derajat Celcius dan merasakan
Sakit sendi di beberapa bagian tubuh.
Hikmah lain di balik musibah COVID-19 juga bisa dirasakan oleh masyarakat luas.
Khususnya yang tinggal di Jakarta, yaitu berkurangnya kemacetan.
Hal ini jelas terjadi dengan kebijakan pembatasan sosial berskala besar.
Yang diambil pemerintah.
Hikmah lain yang dirasakan bersamaan dengan beratnya dampak perekonomian.
Dan beban pekerja medis atas COVID-19 adalah meningkatnya.
Pula jiwa sosial masyarakat.
Berbagi kepada para tim medis, masyarakat yang membutuhkan.
Gotong royong dalam memberi bantuan pun dilakukan.
Mulai dari public figure hingga masyarakat biasa.
Hikmah yang ada di balik COVID-19 mungkin tidak sebesar
Dampak negatif yang kita pikul.
Namun, tentu kita harus bertahan melewatinya.
Setidaknya di mana ada kesulitan, di situ juga pasti ada kemudahan.